Kita akan ikuti pernyataan dari Presiden Joko Widodo terkait jatuhnya pesawat Sriwijaya Air PKCLC di Kepulauan Seribu berikut ini. Untuk menemukan dan menyelamatkan korban, dan kita doakan bersama.
Kita berdoa bersama-sama agar para korban bisa ditemukan.
Dan saya juga telah menyampaikan kepada KNKT untuk melakukan kajian penyelidikan terhadap musibah ini.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.